Tiga orang diduga tewas dalam dua ledakan saat polisi mengungkap jaringan terorisme di Kota Sibolga, Sumatera Utara pada Selasa.
Polisi menyatakan kasus ini tidak terkait pemilu dan Presiden tetap akan datang ke Sibolga sesuai jadwal karena situasi keamanan telah berhasil dikendalikan.
Tim Densus 88 dan tim Polda Sumatera Utara terus melakukan penyisiran di lokasi kejadian di Kota Sibolga, Sumatera Utara.
Petugas Laboratorium Forensik Mabes Polri dan Inafis serta DVI terus melakukan pemeriksaan di tempat kejadian.
Petugas masih belum masuk ke dalam rumah di Jalan Cendrawasih setelah istri terduga teroris AH meledakkan diri di dalam rumah pukul 1.30 Rabu dini hari.
Hal ini diungkap Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri, Brigjen Polisi Dedi Prasetyo.
Usai hadir pada kuliah umum dan silaturahmi Panglima TNI dan Kapolri di kampus Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara di Jalan Mukhtar Basri.
Medan, Sumatera Utara, Rabu.
Kepolisian menangkap tiga orang di Sibolga yang merupakan pengembangan penangkapan R alias P di Lampung pada hari Sabtu.
Di Lampung ditemukan bom, namun jumlahnya tidak sebanyak di Sibolga.
Rumah yang menjadi sasaran adalah milik AH.
Di dalam rumah itu aparat sudah membujuk istri terduga teroris AH agar menyerahkan diri, apalagi di sana ada dua anaknya.
Menurut Aha, ideologi istrinya yang sudah terpapar ISIS lebih keras.
Sekitar pukul 1.30 dini hari.
Ia diduga meledakan diri.
Polisi masih menunggu proses evakuasi dan identifikasi korban dan pelaku yang tewas.
Namun dugaan sementara yang menjadi korban tewas adalah istri AH dan dua anaknya.
Yang diamankan oleh petugas ada sekitar 4.
Cuman yang di dalam itu juga cukup, ada sekitar 4 atau 5 yang dipegang oleh istrinya AHY.
Kalau yang diledakkan jenisnya sama, Pak? Sama.
Potasium, sama seperti potasium.
Di dalamnya ada serpihan-serpihan paku, mur.
Total ledakan ada berapa ledakan, Pak?
Ledakan yang terjadi sudah berapa, Pak?
Kan dari kemarin dua ya? Dua, Pak.
Satu, ada anggota kita yang cedera, tapi alhamdulillah sekarang kondisinya stabil.
Yang kedua tadi malam yang mengakibatkan istri sama anaknya diduga meninggal dunia.
Polisi juga mengimbau warga tetap tenang karena aparat keamananlah yang menjadi target para pelaku terorisme.
Bahkan aksi para pelaku tidak ada hubungannya dengan pemilu.
Dan agenda rencana kedatangan presiden ke tempat itu.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.